Kementerian Perhubungan mengeluarkan aturan untuk layanan transportasi berbasis aplikasi.
Salah satunya menyebutkan bahwa perusahaan jasa angkutan tidak dalam trayek.
Misalnya taksi diperbolehkan memakai aplikasi.
Selain itu, perusahaan aplikasi yang menyediakan jasa angkutan orang menggunakan kendaraan bermotor.
Juga diwajibkan untuk mengikuti ketentuan pengusahaan angkutan umum.
Lalu bagaimana tanggapan pihak Uber terkait peraturan Kementerian Perhubungan soal transportasi online?
Kami telah tersambung via telepon dengan Sekjen Koperasi bersama Uber, Musa M. Yus.
Halo Pak Musa, selamat sore.
Dan Kementerian Perhubungan sudah mengumumkan ada aturan ataupun regulasi baru.
Bagaimana tanggapan pihak Uber atau juga pegawai Uber terkait dirilisnya aturan Menteri Perhubungan beberapa waktu lalu itu?
Ya, jadi itu kan keluar bersamaan dengan Permen 32 tahun 2016.
Kemarin sudah kita bahas pada hari Rabu bersama Dirjen dengan Kadishub.
Di kantor Dishub di Jati Baru.
Jadi pada intinya kita dari Koperasi Jasa Trans Usaha Bersama akan melengkapi semua.
Tapi sebagai unit angkutan sewa.
Jadi koperasi ini sebagai operator jasa angkutan umum sewa.
Yang akan memakai aplikasi online.
Dalam hal ini kita bekerja sama dengan Uber.
Oke, Pak Musa, unit angkutan sewa.
Saya mengutip tadi statement Anda.
Unit angkutan sewa tersebut.
Apakah nanti akan mengikuti regulasi seperti harus berplat kuning?
Kemudian ada beberapa uji kir yang harus dilakukan.
Kalau angkutan sewa itu.
jadi di dalam undang undang nomor dua puluh dua tahun dua ribu sembilan
Bahwasanya kalau angkutan sewa itu.
Dia berplat hitam.
Pak Musa.
Kita mungkin lebih fokus ke Permenhub yang baru dikeluarkan.
Beberapa aturan memang.
tentang tiga puluh dua tahun dua ribu enam belas ya bu
bukan undang undang yang kita bahas pak
Tapi Permenhub yang baru dikeluarkan.
Dan bagaimana dengan ketentuan-ketentuan?
Seperti Anda harus berplat kuning.
Apakah Anda setuju atau akan ada negosiasi?
Ataupun perundingan lebih lanjut dengan pihak Kementerian Perhubungan?
Kalau kemarin rapat sih.
Kita sudah buka Bu untuk PMN 32 tahun 2016.
Kita masuknya kategori angkutan sewa.
Jadi angkutan sewa itu berplat hitam.
Jadi kita ikutin aturan itu.
Jadi kita tetap berplat hitam.
Cuman kan disyaratkan bahwasanya.
STNK itu harus atas nama badan.
Dalam hal ini kita koperasi.
Nah, terkait dengan hal itu kan sebenarnya.
Keluar aturan bahwasannya STNK harus badan.
Karena itu terkait dengan standar pelayanan minimum.
Karena selama ini angkutan-angkutan.
Seperti yang ada nih.
Angkutan bis kecil, bis sedang.
Jadi nggak terkontrol standar pelayanan minimumnya.
Dan memang dia tidak melaksanakan standar pelayanan minimum.
Memakai aplikasi online dalam hal ini.
Bekerja sama dengan Uber.
Itu standar pelayanan minimumnya benar-benar dijalankan.
Jadi ketat standar pelayanan minimumnya.
Jadi sebenarnya terkait dengan STNK ya nggak nyambung kalau menurut saya.
Karena memang sudah kita jalankan.
Tapi aturan itu pun tetap kita patuhi.
Kita nanti akan beralih.
STNK-nya ke badan.
Dalam hal ini Koperasi Jasa Peran Usaha Bersama.
Kalau mengenai uji kir misalnya.
Standarisasi yang memang diinginkan oleh Kemenhub.
Apakah pihak Uber dan juga mungkin beberapa taksi aplikasi lain tidak keberatan dengan aturan tersebut?
Misalnya harus punya pool.
Ya, kita udah diperiksa memang kebetulan poolnya.
Jadi pool memang itu kan persyaratan.
Untuk mendirikan usaha angkutan.
Nah, itu kan memang.
Ini kan aturan aturan yang lama.
Cuman karena belum ada aturan yang baru mengenai jasa bisnis aplikasi online.
Antarkan aplikasi online itu penghubung antara individu-individu yang memiliki kendaraan.
Yang ingin berusaha.
Terhubung dengan para pemakai jasa.
Dihubungkan oleh aplikasi Uber dalam hal ini.
Nah, tapi kita karena aturannya seperti itu.
Maka kita dari Koperasi Jasa Tani Usaha Bersama.
Kita telah menjalankan apa yang diinginkan oleh pihak pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Perhubungan aturannya.
Pak Musa, saya lebih spesifik ke Uber.
Apakah Uber ada rencana untuk menggandeng?
Taksi konvensional yang sudah ada untuk bergabung bersama layanan aplikasi Anda?
Ada, Bu, kalau Uber kemarin rapatnya kita nggak pakai taksi konvensional.
Jadi Uber tetap mitranya Koperasi Jasa Tanah Usaha Bersama.
Jadi tidak akan ada menggandeng taksi konvensional.

Nggak bermain di angkutan konvensional.
Terima kasih Pak Musa atas waktu Anda bersama CNN Indonesia Business sore hari ini.